Vaksin penanganan COVID-19 akan diberikan kepada masyarakat yang membutuhkan secara gratis.
Sedangkan masyarakat mampu akan dikenakan biaya untuk membeli vaksin.
Vaksin gratis hanya diberi bagi masyarakat yang benar-benar membutuhkan dan tidak mampu membayar.
Komite Penanganan COVID-19 akan bekerja sama dengan BPJS Kesehatan untuk mendata masyarakat yang membutuhkan.
Sementara bagi masyarakat mampu akan dikenai biaya.
Ketua Komite Pelaksana Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional sekaligus Menteri BUMN Erick Thohir menambahkan.
Harga vaksin berbayar tergantung penjual yang memasarkan dan ditentukan tanpa campur tangan pemerintah.
ketua komite pelaksana penanganan covid sembilan belas dan pemulihan ekonomi nasional sekaligus menteri bumn erick thohir menambahkan harga vaksin berbayar tergantung penjual yang membutuhkan dan tidak mampu membayar